Inilah video prosesi ijab kabul milik pasangan pengantin.
Gunawan Aji, 31 tahun, dan Ria Septiani, 26 tahun, viral di jaring sosial. Karena menggelar prosesi di dalam
Bak truk yang terparkir di halaman masjid di Dusun Capunan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Diketahui truk
Tersebut tak lain adalah truk yang sehari-hari dikemudikan pengantin laki-laki yang.
Bekerja sebagai sopir truk ekspedisi. Ekspedisi Trans Spesial. Saat ditemui di rumahnya pada Senin siang,
Pengantin laki-laki mengaku meski lokasi berubah dan terpaksa mengulang 3 kali saat mengucap.
Ijab kabul, ia dan istrinya senang karena konsep prosesi akad nikahnya yang berkesan tersebut.
Acara yang sangat sakral dibikin seperti nikah di dalam truk, itu sangat berkesan buat saya. Keluarga.
Dan teman-teman pasangan pengantin berharap.
Pernikahan Gunawan bersama istri bisa langgeng dan segera diberikan momongan. Tim Liputan CNN Indonesia.